Sepertinya Moluka ini pemain baru di bidang ini, Pak.
Saya juga belum tahu pasti.
Dan saya sudah minta tim staff untuk mencari tahu dan mempelajari soal Moluka ini, Pak.
Ya udah gini, kamu coba nanti kirim data-datanya ke saya.
Biar saya baca semuanya sembari cari BA baru.
Sih?
Saya mau ngucapin selamat dulu sama Aldebaran.
Kayaknya nggak usah deh.
Kamu harus bisa berbesar hati.
Aku yakin kok kamu bisa mencari kebahagiaan kamu sendiri.
Udah, udah, udah. Udah, udah.
Silakan makan. Makanannya udah sampai.
Selamat ya, Pak Aldebaran.
Ingatan Anda sudah balik.
Berarti dengan kembalinya ingatan saya.
Saya sudah menjadi orang yang seperti dulu.
Terima kasih atas ucapannya ya.
Kamu lagi dekat ya dengan Pak Abimana ya sayang?
Emangnya ada yang salah?
Syukurlah, saya sangat berbahagia ingatan Al sudah kembali.
Andin semakin bahagia hidup bersama Al dan anak-anak mereka.
Pantes akhir ini lagi nempel banget, ternyata udah kembali lagi Mas Al. Iya.
Ya pokoknya mah mereka bahagia, kita juga bahagia ya kan ya.
Semoga kebahagiaannya sampai akhir hayat ya Allah. Amin amin amin amin ya Allah.
Mau yang itu?
Alhamdulillah Papa udah inget.
Senang banget. Kalau mau.
terima kasih pak bimani
Gimana?
Terima kasih.
Tuh Mas Al mau ngapain ketemu Abimana ya?
Dari tadi Mas Al tuh ngeliat Abimana terus.
Kenapa waktu pas di toko bunga nggak nyapa saya?
Darren Abimana Abila.
Andin dengar nggak ya apa yang saya bilang barusan?
Enggak, cuman mau menyapa temennya Elsa.
Kan tamu juga di sini.
Aku tadi kayak ngerasa kamu lagi ngobrol sama dia.
Apa aja, cuma sebatas itu.
Kenapa gatal tangannya?
Pak, Bu Andin, maaf, bukan maksud saya untuk.
Mengganggu kebahagiaan Bapak atau keluarga.
Ya, saya ingin berbicara sedikit tentang kantor, Pak.
Ada masalah urgent soalnya.
Oke, aku tinggal dulu deh.
Terima kasih, Bu.
Untunglah ternyata Andin gak denger apa-apa.
Yaudah, cari sana.
Moluka ini pemain baru di bidang ini, Pak.
Saya juga belum tahu pasti.
Minta tim staff untuk mencari tahu.
Dan mempelajari soal Moluka ini, Pak.
Yaudah gini, kamu.
Data-datanya ke saya ya. Biar saya baca.
Semuanya sembari cari.
BA baru ya.
Ya, baik, Pak.
Dan ada satu lagi, Pak.
Memundurkan launching kita kemarin.
Dimanfaatkan oleh Moluka.
Untuk mengeluarkan produk yang sejenis.
Kamu cari tahu siapa pemilik.
Mau lupa. Saya mau tahu.
BA yang baru.
Kamu cari WA nya nggak perlu orang.
Terkenal, nggak perlu yang punya.
Nama besar, yang penting dia punya.
Karakter kuat untuk.
Menggambarkan tentang produk-produk.
Ya.
Kalau gitu saya permisi. Ya. Mari.
Pemilik Moluka yang kamu cari itu adalah.
Sekali lagi selamat ya.
Hmm.
Akhirnya happy ending juga ya hidup lo.
Sempurna banget ya hidup lo.
Kalau saya boleh memberikan masukan.
Hidup orang itu beda-beda, Elsa.
Tergantung bagaimana cara kita menyikapi dan memandang itu hidup itu sendiri.
Menjadi sempurna kalau kita melihat hidup kita sempurna dan selalu bersyukur.
Maka hidup akan sempurna.
Tapi kalau kita tidak banyak bersyukur, kita selalu merasa kekurangan.
Hidup mama juga sempurna kok.
Karena mama punya, kalian berdua punya anak-anak yang cantik.
Punya cucu yang luar biasa cantik dan ganteng.
Sehat, itu yang paling penting.
Dari Mbak Andin.